Temuan kasus kecanduan dan kelainan seksual anak-anak akibat paparan konten pornografi di Garut.
Membuktikan pengawasan atas konten pornografi belum dilakukan secara maksimal.
Lalu bagaimana pencegahan dilakukan dan bagaimana penanganan jika anak sudah terpapar konten pornografi?
Sudah bergabung bersama kami seksolog klinis Zoya Amirin.
Selamat sore, Mbak Zoya.
Kasus yang terjadi di Garut ini kemudian membuka mata kita, mengejutkan karena ini bukan sesuatu yang baru.
Tapi kembali berulang, saya harus mengutip sedikit data dari KPAI di tahun 2018 bahkan menyebut Indonesia sudah darurat pornografi.
Mayoritas anak SD, dan ini baru dilakukan di 4 provinsi Aceh, Jawa Tengah, DKI, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Survei terakhir seperti itu, hasilnya seperti itu.
Sekarang pertanyaannya, bagaimana kemudian kita bisa memulai
Mengenalkan pendidikan seksual sejak dini kepada anak, kapan waktu yang tepat?
Sebenarnya waktu yang paling tepat adalah usia 3 tahun.
Saya tahu ketika saya bilang 3 tahun biasanya orang shock karena sebenarnya pendidikan seks itu bukan mengajarkan cara berhubungan seks.
Tapi adalah mengenalkan anak mengenai perkembangan seksualitas sesuai dengan usianya.
Jadi kayak mesti mulai dari 3 tahun anak itu sudah paham mengenai toilet training.
Bagaimana cara
Cebok, menjaga kebersihan dan sebagainya. Karena agak-agak tricky juga kan, termasuk anak itu diajarkan untuk menghargai tubuhnya.
Kayak misalnya, ini hal kecil sebenarnya ya, Mbak. Tapi kalau di Indonesia kan suka gini.
Wah, ini ada omnya datang, tantenya datang, ayo dong salaman, peluk dong, cium gitu ya misalnya ya.
Pokoknya ada sentuhan-sentuhan fisik.
Kadang-kadang kita bagian dari budaya gitu loh. Karena itu bagian dari budaya dan tata
Jadi kalau misalnya wah nggak dipeluk, nggak dicium atau meskipun cium tangan sekalipun gitu, itu adalah sentuhan.
kita bisa mengenalkan
Kita sering memaksa anak kita gitu untuk udah lah nak, nanti mama nggak kasih kue loh dan sebagainya ya.
Nanti bunda marah loh dan sebagainya.
Kita mulai mengajarkan anak bahwa, nak, kalau kamu misalnya tidak nyaman terhadap tubuh kamu gitu ya.
Kamu mau dicubit kah gitu? Paling sering kan apa? Gemes dicubit pipinya.
Itu sebenarnya anak sudah mesti belajar untuk enggak, saya nggak suka.
Termasuk ketika untuk kesopanan kan bisa dia tidak harus melakukan sentuhan apa pun, misalnya dia mengucapkan salam dengan seperti ini saja.
Jadi kita tetap mengajarkan edukasi, tetap mengajarkan tata krama tanpa menghilangkan edukasi seksualnya terhadap si anak.
Bahwa tubuhnya adalah berharga.
Jika dia merasa tidak nyaman, dia berhak melakukan sesuatu.
Termasuk yang biasanya sering diprotes juga adalah mengatakan penis dan vagina gitu ya.
Karena simple ketika orang memberi nama aneh-aneh ya.
Memberi nama apa sih, the bees and the bird kalau misalnya di luar negeri.
Kalau di dalam negeri mungkin kayak burung dan sebagainya.
Itu malah akan mempersulit seks edukasi.
Karena ketika anak melihat bahwa loh, ini kayak pakai baju gitu ya.
Masukin tangan kiri, masukin tangan kanan, ini kakinya gitu, ini bahunya.
Atau termasuk ada lagu kepala, pundak, lutut, kaki dan sebagainya.
Tapi begitu sampai ke kelamin, tiba-tiba diberi nama aneh-aneh.
Nah, ini membuat anak akan merasa bahwa oh, ada something wrong dengan yang namanya seksualitas.
Ada sesuatu yang salah.
So saya harus memperlakukan dengan cara yang a little bit awkward juga.
Nah, ini yang berbahaya justru.
Ketika si anak memiliki kesadaran bahwa tubuh saya berharga.
Kalau misalnya saya disentuh di bagian mana pun di tubuhnya.
Saya merasa tidak nyaman gitu, saya boleh melakukan sesuatu.
Ini relatif akan mencegah.
Memang awal-awalnya kalau anak itu akan drama ya.
Misalnya ada false alarm.
Dia pulang-pulang, ya anak saya juga begitu.
Waduh, shock dong saya kalau dengar anak saya sendiri begitu.
Saya udah berusaha narik napas.
Iya, tadi ada anak laki-laki bercanda.
Dia masih pakai celananya sih, Mi.
Tapi dia bercanda lalu dia gesekin kemaluannya di pinggul saya.
Dia nangis, dia stres kan.
Karena dia ngerasa it's not appropriate gitu kan ya.
Tapi tetap aja itu nggak pantas.
Apa yang kamu bilang ke dia?
Tapi dia tetap melakukannya lagi nih.
Atau dia berusaha melakukannya.
Apa yang harus kamu lakukan?
Oh, kamu lapor ke guru jaga pada saat itu.
Ketika misalnya di kelas sedang kosong dan sebagainya.
Nah, hal-hal seperti ini anak udah mulai sadar.
Walaupun kita akan terkaget-kaget nih pertama kali.
Peran-peran awal itu harus dilakukan seorang ibu atau bapak?
Jika anaknya perempuan bagaimana?
Sebaiknya bunda kepada putrinya, ayah kepada putranya.
Kecuali di orang tua tunggal.
Ya kan kadang-kadang kalau orang tua tunggal sulit juga ya.
Untuk langsung memperkenalkan kepada figur lain gitu.
Nah, yang paling sulit memang mungkin seorang duda gitu ya.
Punya anak perempuan gitu.
Atau janda punya anak laki-laki dan sebagainya.
Tapi kalau misalnya masih ada om atau tantenya.
Masih ada kerabat, kakek neneknya.
Itu relatif juga bisa membantu mengenai figur.
Ya, tanpa kita harus kehilangan.
Waduh, saya cuma sendiri.
Nah, jangan-jangan anak saya berbahaya.
Oh, enggak juga.
Kita tetap bisa memperkenalkan.
Cuma kalau misalnya masih lengkap.
Nggak usah menjadi seksolog seperti saya.
Untuk seorang ayah mengajarkan.
Kalau kamu sudah mimpi basah.
Kamu akan berpikir terangsang.
Yang nggak wajar adalah ketika kamu terangsang.
Kamu genit sama anak perempuan.
Kamu tarikin roknya.
Kamu tarikin BH-nya.
Itu nggak pantas.
Itu seks edukasi sebenarnya.
Kalau misalnya soal hubungan seks.
Hal yang kecil.
detail terlebih dahulu.
Tapi yang berhubungan dengan.
Jadi perkembangan psikoseksualnya.
Harus sejalan dengan usia biologisnya.
Artinya apakah kita harus pukul rata di usia 3 tahun?
Atau kita melihat kesiapan anak kita.
Apakah sudah siap untuk menerima informasi itu?
Bagaimana kalau prakteknya Anda melihat di lapangan?
Apakah oke 3 tahun saatnya.
Sekarang waktunya saya mengajarkan.
Baiknya sih 3 tahun pukul rata.
Harus sudah memulai. Oke, baik.
Karena kalau misalnya.
Kalau misalnya udah kayak kejadian.
Seperti di Garut ini.
Kita sudah memperbaiki ya.
Sudah lebih sulit.
Termasuk hal-hal kecil.
Seks edukasi itu adalah apa?
Orang tua itu harus mengunci kamar loh.
Ketika dia berhubungan seks.
Itu lebih parah daripada menonton video porno.
Dia nggak ngerti apa yang terjadi.
Bisa jadi dia melihat bahwa oh.
Ibu bapaknya ini saling menyakiti atau gimana?
Saya pernah lihat ada beberapa waktu lalu.
Sempat viral.
Ada seorang ibu nanya kepada anaknya.
Anaknya umur 4 tahun, Mbak.
4 tahun atau 5 tahun ditanya.
Kayaknya dia melihat ibunya melakukan hubungan seksual.
Terus dia bilang.
Oh, ibu semalam ah ah ah gitu.
Oh, ibu gitu ya suaranya.
Ibunya ketawa dengan lantangnya.
Saya bukan mau nakut-nakutin.
Kalau dia pikir ini sesuatu yang lucu.
Dia akan melakukan itu kepada anak perempuan.
Nah, ketika itu sudah terjadi.
Baru panik kan ibunya. Baik.
Kan edukasi itu artinya.
Tidak hanya di tangan orang tua saja.
Tapi juga di sekolah.
Kasus di Garut.
Kita melihat bagaimana gambaran backgroundnya.
Bagaimana gambaran keluarga dan lingkungan sekolah.
Kalau di kota besar, jujur.
Contoh kasus di sekolah untuk di kota Jakarta.
Memang informasi tentang pendidikan seks sudah.
Sudah bagus begitu.
Bagaimana untuk daerah-daerah yang belum tercapai sosialisasi ini?
Sebenarnya untuk di Jakarta pun.
Kalau misalnya sosialisasinya sudah bagus.
Peran paling penting orang tua loh kembali lagi.
Kalau saya misalnya mengajarkan seks edukasi.
Ya, saya lebih ingin setelah mengajarkan seks edukasi pada anak.
Karena pada dasarnya nanti yang akan berinteraksi dengan anak.
Itu kan orang tua, bukan saya.
Saya selalu akan mengembalikan pada anak misalnya.
Ini boleh atau enggak.
Nah, boleh atau enggaknya kayak misalnya.
Tentu saja hubungan seks nggak boleh.
Sampai kamu menikah.
Dengan alasan bahwa ini bukan masalah agama.
Karena saya bukan ahli agama.
Untuk kesehatan mental kamu.
Bahwa kalau kamu belum siap.
Kamu melakukan sesuatu apa pun itu.
Apalagi seks gitu.
Itu akan mempersulit hidup kamu.
Dan pilihan-pilihan hidup kamu ke depannya.
Nah, untuk anak-anak.
Kalau dia punya hubungan yang dekat dengan orang tuanya.
Ketika ada sesuatu yang membuat dia janggal.
Kalau dia punya relationship yang cukup baik dengan orang tuanya.
Mungkin kitanya yang sesak napas.
Waktu anak kita begitu.
Nak, emang apa yang kamu rasain sih, Nak, waktu ini?
Oh, geli, aneh.
Tapi aku nggak tahu kenapa.
Biasanya jawabannya seperti itu ya.
Ini sebenarnya adalah hubungan yang harusnya dilakukan suami istri.
Kamu harusnya nggak boleh ngeliat dulu.
Tapi karena kamu sudah melihat.
Ceritain sama bunda atau ceritain sama ayah.
Gimana yang kamu rasain?
Ini nggak pantas dilihat.
Kalau misalnya ada perasaan-perasaan yang muncul karena ini.
Kamu boleh curhat.
Karena di sekolah-sekolah di Jakarta aja kalau saya temui.
Masih banyak guru yang histeris dan menelpon saya.
Saya harus lari-lari gitu untuk memberikan edukasi.
Sampai anaknya disuruh waktu itu.
Udah, kamu ngadep tembok.
Zikir sana kamu baik-baik gitu ya misalnya.
Faktor-faktor budaya, kepercayaan, agama.
Kemudian terkadang saya tidak tahu bagaimana prakteknya di lapangan.
Apakah juga menjadi hambatan, kendala?
Bagaimana sehingga clear semuanya ini?
Harusnya itu dirangkul.
Karena ketika memberikan seks edukasi terutama.
Misalnya pada anak SMP ini ya.
Ini kan yang menyebarkan kalau nggak salah anak SMP ya.
Salah satunya SMP dan SMA.
Pada usia remaja itu.
Kita sudah saatnya kita mengajar.
Nak, kamu tuh udah aktif loh secara seksual.
Ketika seorang anak laki-laki sudah mimpi basah,
Anak perempuan sudah menstruasi.
Artinya dia sudah aktif secara seksual.
Dia sudah memiliki rangsangan itu.
Rangsangan itu kan dia akan rasa.
Wah, seru nih nonton.
Kok saya merasa ada kenikmatan-kenikmatan yang saya nggak ngerti apa.
Kenikmatan itu akan diteruskan.
Karena yang namanya otak itu ya.
Dopamin di otak itu kan seperti ketika kita main social media.
Rasanya nggak kerasa udah 5 jam.
Dopamin-dopamin itu akan menyebabkan adiksi.
Nah, si anak itu mesti belajar bahwa.
Ini nggak bagus buat kamu.
Kenapa nggak bagus?
Karena kalau kamu terus memanjakan dopamin,
Akhirnya kamu tidak bisa mengelola keinginan-keinginan kamu.
Untuk harus selalu dipuaskan.
Untuk harus selalu dipuaskan.
Namanya anak laki-laki pasti akan terangsang.
Jadi jangan dilihat lagi, Nak.
Kalau dimarahin susah.
Artinya edukasi pertama sebenarnya di orang tua ya?
Bagaimana kemudian penyampaian informasi itu bisa disampaikan secara lugas kepada anak-anak.
Mbak Zoya, bagaimana kasusnya yang saat ini terjadi di Garut?
Ada 19 anak yang sudah dipastikan kecanduan.
Dan saat ini posisinya mengalami penyimpangan seksual.
Bagaimana kemudian proses pendampingan rehabilitasi?
Trauma dan si anak bisa kembali beraktivitas secara normal?
Kalau pertama saya tidak mau melabel penyimpangan dulu ya.
Saya mau menganggapnya bahwa ya ini adalah satu kejadian yang sangat miris gitu ya.
Tolonglah juga orang tuanya, tenangin dulu.
Karena bagaimanapun juga ketika orang tua panik.
Dia akan semakin mem-pressure anaknya.
Dan suasananya tidak akan semakin membaik gitu ya.
Dia harus dibantu untuk diedukasi juga kan.
Terutama yang menyebarkan.
Kenapa dia menyebarkan?
Dan biasanya seeking attention, kamu mesti dicarikan core-core-nya semua itu.
Karena yang menyebarkan juga korban.
Korban juga kan sebenarnya.
Karena dia nggak mengerti.
Kenapa dia merasakan yang dia rasakan?
Mesti ada orang yang memberitahu itu gitu.
Nah, ketika si orang tua sudah cukup tenang.
Itu relatively dia akan lebih anteng gitu untuk memberikan seks edukasi.
Kalau yang remaja.
Memang trauma atau enggak masih belum terasa nih.
Tapi yang anak-anak ini nanti biasanya akan terasa traumanya kalau dia sudah besar.
Kalau dia sudah masuk masa akil balig.
Dia akan merasa.
Wah, dulu saya nakal banget ya.
Kenapa ya saya melakukan itu?
Itu padahal ya namanya juga anak-anak ya.
Kita kan melakukan hal-hal yang bodoh lah, silly ya.
Terhadap teman kita.
Kayak misalnya main dokter-dokter.
kadang kadang kan kalau kita ingat sekarang
Ya ampun, dulu saya itu udah dipegang-pegang ya ternyata.
Nah, itu kan juga bagian dari seks edukasi.
Jadi sekarang rehabilitasinya adalah.
Ayah dan bunda, ketika Anda sudah mengetahui anak Anda itu
Melakukan perilaku ini gitu ya.
Baik oleh teman atau siapa.
Pertama, jangan nyalahin orang lain dulu deh.
Termasuk teman-teman yang menyebarkan.
Oke, pertama jangan salahkan orang lain.
Yang kedua nanti di segmen selanjutnya.
kita harus jadikan dulu
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.